Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Empat muda-mudi di Surabaya, Jawa Timur.
Sukses membuat aplikasi transaksi jual beli.
Yang telah digunakan di berbagai negara.
Perusahaan rintisan ini kini mampu meraup
Cuan miliaran rupiah tiap bulan.
Di Sidoarjo juga ada mahasiswa berprestasi.
Yang mampu menciptakan cairan penghilang bau sampah.
Inovasinya ini sudah digunakan untuk menghilangkan.
Bau tak sedap di sejumlah TPA di Sidoarjo.
Rania Naura, seorang mahasiswa jurusan biologi asal Sidoarjo,
Mampu menciptakan cairan penghilang bau sampah.
Cairan bernama Ekolindi ini dibuat dengan memanfaatkan.
Air dari tumpukan sampah atau lindi.
Yang dicampurkan dengan cairan tetes tebu.
Dan formula katalis organik.
Awalnya sempat tidak percaya.
Anggap aja telur busuk. Kita
Kita semprot, itu juga hilang.
Awalnya memang nggak percaya.
Banyak sekarang masyarakat yang malam itu ke sini.
Sudah tidak merasa risih, tidak merasa jijik lagi.
Sudah dinyatakan sendiri oleh masyarakat.
Berkat ketekunan Naura, sejak Desember 2021.
Sejumlah tempat pembuangan sampah di Sidoarjo, Jawa Timur.
Tidak lagi mengeluarkan bau tak sedap yang menyengat.
Dan mengganggu warga dan pekerja di sekitarnya.
Harapan saya itu supaya Ekolindi ini bisa dipakai oleh semua warga.
Dengan cara menyemprot yang seperti di TPST ini.
Hanya tinggal menyemprot sudah bisa hilang bau. Jadi.
Tidak perlu beli yang namanya bakteri atau nitrobacter gitu.
Supaya ini tuh bisa terjangkau untuk semua kalangan.
Inovasi dari Naura.
Ini telah resmi dipakai oleh Dinas Lingkungan Hidup dan Kebersihan Sidoarjo.
Hingga kini Naura masih terus mengembangkan penemuannya ini. Dikasih air
Hingga nantinya dapat diproduksi massal.
Empat pemuda di Surabaya, Jawa Timur.
Berhasil mengembangkan sebuah aplikasi.
Yang dapat membantu pelaku usaha mikro kecil menengah atau UMKM.
Untuk mencatat pendapatan dan stok barang mereka.
Aplikasi ini bernama Kasir Pintar.
berawal dari tahun dua ribu
Niat tulus untuk membantu, tidak disangka aplikasi buatan Didit Sepianto.
Burhanuddin Rashid, Nuning Septiana, dan Siti Raisya Fitri Effendi ini.
Bisa memberikan pendapatan atau cuan.
Sebenarnya itu tujuannya ini mulia atau enggak, enggak tahu ya.
Tapi sebenarnya pengen saya itu bantu, Mas.
Jadi kalau misalnya aplikasinya sudah terpakai meskipun gratis,
Saya merasa, oh ini kerja saya itu berkah.
Walau sempat mengalami penolakan dari pedagang,
Keempat pemuda dari Institut Teknologi 10 November ini tidak menyerah.
Dan terus menyempurnakan aplikasi Kasir Pintar.
Keteguhan mereka pun terjawab.
Aplikasi yang nyaman dan mudah digunakan untuk segala usia dan usaha.
Membuat kasir pintar semakin banyak digunakan.
Dalam kurun waktu 3 tahun,
Aplikasi ini sudah diunduh lebih dari 1 juta pengguna.
Aplikasi yang awalnya dipasarkan di toko sekitar kampus.
Kini digunakan di berbagai negara lintas benua.
Thailand, Malaysia, Singapura, Amerika Serikat,
Berbagai negara di Eropa dan Jazirah Arab.
Kini mereka menikmati cuan dari kasir pintar.
Tim Liputan, CNN Indonesia.